Meski penjualan beras Bulog dengan label stabilisasi pasokan dan harga pangan atau SPHP.
Di platform online telah diizinkan, pantauan tim CNN Indonesia TV, tidak ada pedagang yang
Menjual beras ini di e-commerce. Menurut I Gusti Ketut Astawa, Deputi Bidang Ketersediaan dan
Stabilisasi Pangan, Badan Pangan Nasional, setiap e-commerce yang menjual beras SPHP.
Wajib menjual dengan harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah. Kolaborasi dengan.
Teman-teman Kemendag. Karena e-commerce dibina oleh Kemendag, maka kemarin juga kami
Menyampaikan surat ke Dirjen Perlindungan Konsumen dan Tertib Niaga Kementerian Perdagangan untuk menegur.
Atau menginformasikan kepada platform e-commerce agar men-take down informasi penjualan beras SPHP.
Harga eceran tertinggi. Di pasar retail seperti Pasar Induk Cipinang, tidak ada batasan bagi masyarakat untuk membeli.
Beras jenis ini. Namun tidak banyak masyarakat membeli beras Bulog. Seperti Eko Widiatmoko,
Pedagang warung sembako memilih untuk menurunkan keuntungan dibandingkan harus menjual beras Bulog.
Yang tidak diminati masyarakat. Ya, saya sih belum jual, soalnya kan apa katanya sih perak kurang enak.
Saat ini harga eceran tertinggi beras Bulog yaitu Rp10.900 per kilogram untuk Pulau Jawa dan
Sebagian Sumatera. Irin Wardani, Septiadi Pradana, Jakarta.